Prihatin juga nih kasus yang menimpa Novel Baswedan, penyiraman air keras yang membuat apa namanya ya bisa saja ya kita bilang simplifikasinya KPK jadi agak timpang karena penyidik terbaiknya sekarang sedang lumpuh di luar negeri ini kan, tapi belum bisa diungkap oleh kepolisian, padahal kepolisian sudah berhasil mengungkap apakah foto ini asli atau palsu gitu kan, itu sudah bisa diungkap, tapi ini kok kayaknya susah sekali gitu.
Polisi memang lagi-lagi memunculkan nama baru terduga pelaku penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Dan anehnya kali ini terduga justru pelaku muncul dari video dengan pengakuan mengejutkan yang viral di media sosial.
Apa iku, rek? Dr. Andes Muhtar Effendi MS atas kejahatan saya menjadi saksi palsu dan saksi bohong di KPK.
Saya disuruh oleh penyidik KPK, yaitu Bapak Novel Baswedan.
Dan CS untuk memberikan keterangan palsu agar om saya dan Bapak Akil masuk penjara.
Karena saya juga diancam oleh Bapak Novel Baswedan CS.
Bila mana saya tidak mengikuti arahan dari beliau maupun arahan dari Bapak Abraham Samad sebagai Ketua KPK maupun Bambang Widjajanto.
Saya bersama istri dan keluarga akan dipenjarakan oleh mereka pihak KPK.
Inilah video permintaan maaf Miko Panji Tirtayasa yang viral di media sosial.
Pengakuan ini pula yang membuat polisi menilai Miko memiliki
Latar belakang yang kuat untuk dicurigai sebagai tersangka penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Polisi menangkap Miko pada 18 Mei lalu.
Namun, setali tiga uang dengan terduga yang pernah ditangkap, Miko pun kembali dilepaskan kepolisian.
Dalam video berdurasi 2 menit 40 detik itu, Miko juga menyebutkan pernah menerima sejumlah uang dari KPK yang dikirim ke sejumlah nomor rekening.
Menanggapi hal ini, Kepala Biro Hubungan Masyarakat KPK Febri Diansyah mengatakan,
Uang tersebut ditransfer karena permintaan Miko yang merupakan saksi ditempatkan di safe house sehingga tidak bisa mencari nafkah.
Maka diberikan bantuan hidup setara UMR di mana saksi tinggal.
Jadi rentangnya sekitar 1,2 juta sampai dengan 1,7 juta.
Namun setelah dalam waktu beberapa lama ada perkembangan lebih lanjut.
Ada pelanggaran-pelanggaran yang diduga dilakukan oleh saksi dan bahkan sulit untuk dihadirkan.

Melanggar beberapa perjanjian yang dilakukan pada saat itu.
Dan sudah tidak kooperatif lagi dan kami lihat tidak ada urgensi untuk memberikan perlindungan terhadap saksi.
Maka diputuslah program perlindungan saksi tersebut. Jadi.
Hal yang dianggap sedikit janggal dari penangkapan kali ini adalah kemunculan terduga yang menggunakan media video dengan dalih permintaan maaf.
Video itu justru muncul 3 tahun setelah vonis seumur hidup dijatuhkan pada Akil Mochtar.
Video tersebut muncul ketika Komisi Anti Rasuah tengah diguncang sejumlah polemik.
Selain isu teror, KPK juga tengah dihadapkan pada wacana hak angket yang dilayangkan oleh DPR.
Ketua Bidang Advokasi YLBHI M. Isnur mengatakan.
Ada kekhawatiran terdapat pesan lain dari viralnya video Miko yang dapat menyerang integritas KPK.
Video itu kemudian mengarah kepada dari tiga masih KPK, mengarah pada pembunuhan karakter.
Lebih kepada delegitimasinya.
Iya, gitu seolah-olah bahwa ini kemudian ya jadi ketarik-tarik lagi, Samad, BW tarik-tarik lagi.
Dia melakukan sesuatu yang tuduhan dia dan gak ada kesempatan buat dia klarifikasi gitu.
KPK akhirnya juga disibukan mengklarifikasi juga hal-hal yang tadi baru tahu kita bahwa dia mengalami perlindungan sebagai saksi gitu.
Miko bukan terduga pertama yang ditangkap polisi.
Mei 2017, Polda Metro Jaya menangkap AL.
AL ditangkap berdasarkan
Foto yang diberikan langsung oleh Novel Baswedan setelah penyerangan terjadi.
Sebelum menangkap AL, polisi juga memeriksa dua orang yang berinisial H dan M.
Seperti diketahui bersama, ketiganya juga dilepaskan kepolisian.
Lebih dari 40 hari sudah Novel diserang.
Namun hingga kini polisi belum bisa menangkap pelaku penyerangan.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Kalau bahasa anak anak milenialnya.
PHP, Mas Wahyu.
Oh, pemberi harapan palsu.
Kita sudah berharap-harap ternyata akhirnya palsu juga.
Gimana menurut Anda?
Ya tentu saja masyarakat luas berharap.
Termasuk kita-kita ini ya.
Kan apa namanya ya, polisi kan selama ini kan begitu canggih.
Membongkar segala macam bentuk kejahatan yang susah.
Ya kan terorisme itu kan bisa dari hal yang kecil jadi petunjuk-petunjuk akhirnya terus jadi tertangkap.
Tapi celakanya yang untuk.
Kasus Novel Baswedan ini sudah lebih dari 40 hari.
Belum ada tanda-tanda.
Dan apa namanya, semula sempat bikin statement yang keliru.
Kan akibat soal diduga jual jilbab itu tempoh hari.
Ya kan? Sampai kemudian ternyata.
Ada pengakuan dari seseorang yang membongkar transfer dari KPK.
Yang ternyata itu dilakukan secara transparan oleh KPK dan dimungkinkan untuk itu.
Terus kemudian polisi bercuriga.
Dan ternyata dilepas lagi.
ya ya sudah kita yang
Kita ya hanya bisa berharap.
Ya kan, mudah-mudahan polisi bisa menuntaskan ini.
Tapi Anda curiga nggak sih Mas Wahyu kemudian ini kalau kita.
Masyarakat umum nih Mas Wahyu, ini kan Miko kemudian ditangkap, diumumkan bahwa ini terduga.
Kemudian ya kita nggak tahu mana ayam mana telur, mana video dulu, apakah dia ditangkap dulu.
Mungkin ya pasti video dulu tersebar gitu ya.
Kemudian dia dilepaskan.
Apakah dan videonya ini ancamannya atau kontennya cukup keras gitu.
Bahwa dia ditekan untuk berbohong oleh penyidik-penyidik KPK.
Bahkan nama Abraham Samad, Bambang Wijayanto, Novel Baswedan itu juga disebut.
Ada apa motif yang kemudian skenario skenario apa yang Anda curigai ini, Mas Wahyu?
Ini pertanyaan untuk ahli terawangan lagi. Iya, ya. Terawangan lagi.
Khusus diundang untuk menerawang.
Ya itu jadi ya yang jelas pengakuan ini kan seolah olah mau memukul balik bahwa di.
Ya logikanya setelah orang melihat ini di luar ini benar atau tidak, kan ini mau mendiskreditkan dari.
Novel Baswedan. Nah, kemudian setelah melihat video ini, polisi melakukan tindakan.
Jangan-jangan ada motif.
Kenapa dia mengatakan ini?
Wajar dong curiga dong.
Ya hukum ya memang harus bergerak atas kecurigaan itu.
Untuk kemudian dicek sampai pada satu masa tertentu di mana memang belum ada bukti kuat untuk itu.
Ya dia harus dilepas.
jadi memang menurut
Ya kan, tapi ya itulah, lagi-lagi tanda tanya kita kan untuk hal-hal yang paling berat terhadap terorisme.
Novel kok susah sekali gitu.
Kalau pepatah Medan nih katanya Bang Rey ini pukul anak sindir mantu nih.
Sebenarnya yang mau disasar KPK nya, tapi pakai Miko untuk menyasar itu.
Menurut Anda setuju nggak dengan pepatah kayak gini untuk dalam kasus ini?
Atau memang ini nggak relevan misalnya?
Ya bisa ya, bisa tidak ya.
Tetapi menurut saya mau melihat dari dua hal.
Pertama adalah memang soal kemampuan persoalan kepolisian kita secara menyeluruh, kira-kira gitu ya.
Nah, yang kedua memang upaya yang sungguh sungguh kita untuk menjaga harkat.
Dan markat KPK gitu.
Nah, harus diakui memang kepolisian kita kalau dari soal kasus pasti keteteran.
Banyak sekali kasus yang sampai sekarang belum diselesaikan gitu ya.
Sehingga dengan begitu bukan hanya soal kasus Novel Baswedan, tapi mungkin ribuan kasus yang sampai sekarang bahkan kita nggak tahu apa nasibnya, bagaimana proses selanjutnya dan sebagainya gitu.
Nah, ada kadang, nah yang paling menarik di atas ini semua, ini mungkin saya tentangan terhadap kepolisian adalah.
Bagaimana mereka meningkatkan sikap profesionalisme mereka gitu.
Nah, sikap profesionalisme itu artinya seiring dengan tentu saja makin canggihnya perbuatan kejahatan, kira-kira begitu ya.
Nah, polisi sebaiknya juga bergerak ke arah sana, bukan sebaliknya terkadang menjadikan dirinya sebagai aktor tertentu untuk justru mengacaukan sistem hukum yang kita bina gitu.
Nah, ini pekerjaan internal polisi menurut saya ya, yang sampai sekarang belum kelihatan.
Kecurigaan itu kan muncul karena memang ada cicak buaya satu, cicak buaya dua.
ada tragedi tragedi spesialisasi dan sebelumnya pun kita curiga
Itu yang saya maksudkan gitu. Nah,
Hal yang lain kan polisi juga ya, untuk beberapa orangnya kan lagi berhubungan juga.
Kepentingan dengan KPK.
Siapa Mas Wahyu?
Ya, itu kasus-kasus itu kan banyak sekali.
Nah, di sinilah menurut saya soal apa yang kita maksudkan yang kedua, soal keinginan, kemauan untuk tetap menjaga harkat martabat.

Dengan KPK gitu.
Nah sekarang mengingat bahwa kasus ini menjadi perhatian publik secara menyeluruh gitu.
Dan lagi KPK sedang melakukan proses ya, apa namanya, penyelidikan terhadap kasus besar, iktp, dan mungkin nanti kasus-kasus yang lain yang kalau kita lihat performa dari pimpinan KPK yang sekarang ini, maunya main di wilayah-wilayah besar, kira-kira gitu loh ya.
Fish, melibatkan nama-nama besar.
Sekarang sudah iktp kan, mereka sudah masuk ke BLBI, mungkin ke Bank Senturi dan sebagainya.
Yang hampir orang mulai putus asa bahwa kasus ini bisa di.
Nggak kebongkar gitu.
Blbi aja ada perkembangan.
Iktp itu besar sekali, orang sudah menganggap saking besarnya mungkin orang sudah mengatakan nggak mungkin dibongkar lah.
Sekarang mereka masuk dan waktu yang akan dekat kita mendengar akan ada lagi calon tertentu juga yang akan ditetapkan sebagai tersangka baru dan sebagainya itu, yang oleh karena itulah kemudian harus ada perhatian khusus dari kepolisian.
Sehingga dengan begitu bukan hanya menepis dugaan-dugaan yang pasti akan mengurangkan simpati publik terhadap polisi gitu ya, tapi juga sekaligus untuk memastikan KPK dapat bekerja optimal sehingga tidak ada rasa takut di katakanlah di penyidik ya, di lingkungan KPK, kalau mereka bersikap lebih jauh lagi, lebih kritis, berani menetapkan orang tersangka-tersangka yang datang dari satu persatu dari penyidik ini misalnya.

Mendapatkan musibah seperti yang dialami oleh saudara Novel Baswedan.
Nah, di sini menurut saya polisi betul betul ditantang ya, sikap profesionalnya, sikap keberpihakan itu jadi penting gitu ya.
Dan yang lebih penting dari itu semua adalah untuk mengatakan bahwa musuh kita yang paling utama sekarang ini adalah soal tindak pidana korupsi.
Dan oleh karena itu perangkat menuju ke sana untuk membebaskan kita dari korupsi itu harus benar-benar sama-sama kita jaga gitu.
Nah, salah satunya ya melindungi orang orang.
Yang bekerja melakukan pembongkaran kasus korupsi.
Yang kedua, supaya tidak terjadi kekhawatiran macam-macam itu, ya tuntaskan segera kasus Novel Baswedan.
Siapa yang melakukan penyerangan gitu ya.
109 tahun kebangkitan nasional jadi momentum bagaimana Indonesia bisa bangkit.
Saya pikir lebih dari itu juga momentum bagi polisi untuk mengatakan bahwa mereka itu tidak pernah memandang KPK sebelah mata.
Satu sikap yang dipandang selama ini dipandang oleh publik seolah olah polisi dan KPK itu selalu berseteru kan kira kira gitu.
Nah, mungkin di kepemimpinannya Pak Tito, suasana itu harus dibalik.
Bahwa KPK, bahwa polisi ramah dengan polisi, dengan KPK bisa bekerja sama.
Polisi dalam satu situasi yang tidak akan lagi melakukan tindakan, katakan misalnya cicak buaya satu atau dua.
Hatta ketika mereka misalnya juga yang apa anak-anak apa katakan.
Jajaran di institusi polisi yang akan ditarget oleh KPK gitu.
Anda lihat iklim dan cuaca politiknya mendukung ke arah situ nggak, Mas Wahyu?
Sekarang ini politik kan cenderung ada yang namanya proses pelemahan terhadap KPK.
Melalui berbagai upaya di gedung parlemen, di DPR, di Senayan itu.
Yang terakhir ya termasuk rame rame soal hak angket.
Yang celakanya juga itu bisa ditafsirkan sebagai satu jebakan politik.
Karena toh yang melakukan ternyata apa yang setuju dengan hak angket adalah partai-partai yang notabene pendukung.
Pemerintah, pendukung Jokowi kan begitu.
Bahkan ada yang bilang kita menolak tapi ternyata mengirimkan orang juga di situ.
Atau belakangan berubah.
Semua main-main.
Jadi kita semuanya harus tegas di era kebangkitan bangsa.
Kita tidak ada kompromi untuk korupsi.
Dalam bentuk apa pun.
Dan kita harus support penuh apa namanya tegaknya hukum melalui berfungsinya secara maksimal dan profesional badan-badan penegak hukum.
Yang juga harus disupport oleh mitranya dalam hal ini polisi yang kita tuju. Ya kan?
Jaksa dan yang lain-lain.
Antibiotiknya atau antivirusnya yang bisa kita suntikan rame-rame masyarakat sipil ini, media, orang-orang baik ini kepada KPK ini apa sih Bang supaya bisa lebih kuat menahan virus-virus tadi pelemahan?
Tapi dijawabnya lebih asik di sana.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kalau tadi bilang fight back-nya kan terornya, teror kepada para penyidik sudah berkali-kali dilakukan.
Skenario atau fight back di bidang politik juga di parlemen.
Tadi Mas Wahyu sudah mengungkap bahwa ini sebenarnya clear and clean and clear bahwa itu fight back gitu ya, Mas Wahyu ya. Loud.
Menurut Anda skenario skenario apa sih kemudian yang mencoba diciptakan secara politik sehingga KPK ini tadi tetap bisa dipengaruhi karena maunya masuk ke big fish big fish yang punya nama-nama big fish juga nih?
Saya pikir ada tiga ya.
Pertama tentu saja membuat citra buruk.
KPK ya, dengan menyebut mereka misalnya tidak proporsional, penyidiknya ini melakukan seperti yang tadi.
Ya, misalnya apa, melakukan penekanan, bla bla gitu. Kemudian tebang pilih, istilah tebang pilih dahulu sering kita dengar dan sebagainya dan sebagainya ya.
Nah, itu pertama.
Nah, yang kedua tentu saja serangan politik ya.
Serangan politik ini itu tadi baik dari eksekutif mungkin juga dari legislatif.
Tapi sejauh ini sih kalau kita lihat lebih banyak ini soal legislatif yang melakukan penyerangan.
Nah, ini yang terakhir agak gol nih.
Soal hak angket yang mereka mau buat kepada KPK gitu kan.
Nah, yang terakhir adalah upaya kriminalisasi.
Nah, upaya kriminalisasi ini kan sudah kita kenal sejak.
Dari KPK jilid 1, jilid 2, dan sampai sekarang juga ada.
Kalau dulu ke komisionernya, sekarang muncul ke penyidik penyidik dan sebagainya gitu.
Nah, tiga model inilah kelihatan yang apa namanya yang dipakai gitu.
Sorry, yang model kedua yang politik selain hak angket.
Keinginan terus menerus untuk mengubah kewenangan kewenangan yang dimiliki oleh KPK melalui revisi undang undang KPK.
Ancaman itu serius Pak menurut Anda, Bang? Sudah di depan mata atau memang masih fata morgana di Kalau ancaman.
Kalau revisi itu kan udah berulang kali mereka terus.
Cuma itu tadi seperti yang Anda sebutkan tadi.
Syukurnya ini masih ada pertahanan di luar institusi KPK, yaitu publik yang luas.
Nah, publik yang luas ini benar benar mempertahankan KPK dengan situasi yang seperti sekarang.
Memang mereka juga menginginkan KPK lebih tajam, lebih keras.
Dan seterusnya itu.
Tetapi tidak dengan menggerogoti kewenangan yang mereka miliki sekarang ini gitu.
Mas Wahyu, tapi kan kalau kita bicara mengenai analogi atau pendapat-pendapatnya para anggota dewan yang kemudian menginginkan ada hak angket, revisi undang-undang KPK.
Mengatakan bahwa KPK memang harus ada lembaga yang mengontrol.
KPK harus diaudit lebih dalam lagi.
Ternyata banyak laporan-laporan juga ada pelanggaran-pelanggaran etik gitu misalnya di dalam KPK yang harus juga diinvestigasi.
Alasan alasan ini memang tidak cukup kuat.
Dan tidak bisa diterima.
Logika sehat akal kita gitu untuk menyehatkan KPK.
Bisa saja masuk akal yang namanya lembaga publik termasuk KPK.
Pasti aja barangkali ada kelemahannya secara administratif.
Tapi kok sejauh ini secara moral saya kok percaya betul dari semua komisioner maupun penyidiknya itu berjalan secara profesional dan integritasnya tidak diragukan.
Nah, sehingga yang paling berkepentingan kemudian melakukan serangan-serangan itu termasuk secara politis melalui parlemen.
Itu adalah para pihak yang memang akan mendapatkan risiko dengan dibongkarnya kasus-kasus besar yang menyangkut dirinya atau orang-orang yang berkepentingan dengan dewan.
Maka terus muncul gerakan namanya revisi undang-undang sampai kepada terakhir hak angket.
Ini harus dilihat.
Yang celakanya adalah ini pada akhirnya berkembang menjadi satu politik yang gerakan politik yang menjebak.
Akhirnya di depan sebagai lokomotif kelihatan akhirnya adalah PDIP dan Golkar sebagai.
Yang lain-lainnya seperti main double kan.
Dan pada akhirnya juga di belakang akhirnya.
Pada akhirnya memberikan kirimkan utusan untuk akhirnya menggolkan juga apa namanya hak angket itu.
Dan di paripurna semua yes.
Formal, secara formal untuk pencitraan di publik ya kami tidak mendukung begini-begini, hanya diserahkan kepada Fahri Hamzah.
Tapi faktanya kan juga mengirim utusan untuk akhirnya tetap menggolkan hak angket itu.
karena bilang lagi lagi memang dpr juga
Memang DPR juga termasuk yang paling berkepentingan terhadap KPK.
Tapi menurut Mas Wahyu dengan nama-nama besar, kemudian kasus-kasus big fish tadi yang diungkapkan oleh Bang Rey.
Menurut Mas Wahyu akan sangat berat atau seberapa serius kemudian KPK dengan tantangan-tantangan yang sudah di depan mata ini?
Kemudian bisa menyelesaikan masalah atau kasus-kasus besar itu sebenarnya, Mas?
Kalau dari seriusnya ya mereka so far sih sudah berjalan profesional kan, tahapan-tahapan itu sudah dilakukan dengan baik.
Walaupun tidak tertutup kemungkinan untuk di pra peradilan.
Sudah terjadi toh terhadap kasus Pak BG tempo hari dan sukses itu ternyata.
Yang lain-lain juga memperadilankan walaupun belum sukses.
Jadi artinya hukum sudah berjalan dengan baik termasuk melalui fungsi yang dilakukan oleh KPK.
Dan ini yang harus kita dukung mutlak gitu loh terhadap komisionernya maupun para.
Penyidiknya jangan diganggu.
Nah, ini jangan apalagi dilemahkan.
Nah, sesuai dengan tema kita hari ini, kebangkitan nasional 109 tahun ini.
Bagaimana kemudian kita memaknai kebangkitan nasional ini dengan juga kita bangkit melawan korupsi.
Tadi virus, antivirus, antibiotik apa yang kemudian perlu kita suntikan kepada KPK?
Sehingga visi kita untuk menjadi negara yang anti korupsi itu bisa terlaksana di 109 tahun kebangkitan nasional ini, Bang Rey.
Kalau dilihat yang sekarang sih menurut saya mereka nggak butuh virus.
Suntikan ya.
Sampai saat ini ya bahwa mereka mampu BLBI di luar dugaan, ya, IKTP di luar dugaan dan cepat sekali.
Dan lebih sekedar cepat, agak bagus juga proses penuntutannya gitu.
Agak rapi dan sebagainya gitu.
Jadi agak sulit orang berkelit dari fakta fakta yang dibuat oleh KPK gitu. Yang kita.
Yang dibutuhkan KPK menurut saya bukan lagi itu.
Cuma tadi begitu, apakah ini akan selesai?
Ya tentu mungkin tidak.
Mengingat bahwa kasusnya begitu besar dan tantangan mereka juga.
Wilayah publiknya adalah wilayah yang terus menerus mendukung KPK.
Kalau soal menyuntiknya menurut saya agak yang sekarang ini agak apa ini agak maju ya gitu dan sebagainya itu.
Yang dibutuhkan KPK itu adalah melindungi, menjaga.
Karena yang seperti yang kita sebutkan tadi, tidak sedikit sebetulnya juga orang yang tidak suka terhadap KPK gitu.
Politisi, mungkin bla bla bla dan sebagainya bisa masuk dalam jajaran ini.
Yang mempergunakan semua kekuatan yang mereka ada pada mereka untuk melemahkan KPK.
Di sinilah wilayah kita.
Entah itu masyarakat sipil, kaum agamawan, kaum cendikiawan, termasuk jurnalis.
Untuk sama sama mengatakan bahwa sejauh ini KPK berada di dalam jalan yang tepat untuk menyelesaikan berbagai.
Jadi jangan ribut-ribut politik yang sangat pragmatis lagi, yang melelahkan, membuang energi.
Tapi kita harus menjaga KPK ini.
Termasuk saya juga harus menjaga durasi kita karena durasi kita sudah habis malam hari ini.
Terima kasih Mas Bayu, terima kasih Bang Rey.
Mudah-mudahan di hari kebangkitan nasional 109 tahun ini Indonesia bisa.
Take off lah, jangan terlalu lama di landas.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.